Jamunya, Mas. Jamu, jamu. Waduh. Duh.
Apa tuh, John?
Oh no, mamanya babe aja.
Beli. Oh, ya Allah, kamu ngejar-ngejar aku sampai jatuh gini.
Ya udah, kita bareng-bareng sana ya.
Tunggu sebentar ya.
Haji Muhyiddin sama Haja Maimunah datang kemari.
Ngomongnya ke sana ke sini, ke sana ke.
Nggak ngerti deh.
Dengan gayanya biasa itu.
Kenapa sih, Rob?
Kalau lo minjemin duit sama Haji Muhyiddin.
60 juta itu bukan duit yang kecil.
Kenapa harus bilang, Pok?
Ya harus bilang dong, Rob.
Kecuali lu udah gak mau menghargai mpok lu.
Dan lu udah nggak anggap.
Kita ini bagi keluarga lu.
Bukan itu maksudnya, Bang.
Bukan ayah tidak menghargai Mpok.
Sama abang sebagai keluarga.
Tapi duit itu untuk ngebantuin Rumana.
Bukan orang tuanya.
Maksud lo?
Ya minjem.
bukan orang tuanya
ya minjem duit itu
Rumana.
Lo pinjamin duit buat Rumana?
Duitnya dari mana?
Kasbon dari kantor.
Memangnya Rumana minjem duit sama lo itu buat apaan, Rob?
Uang kas masjid.
Abah sama uminya.
Kas masjid itu kan dititipin.
Ngecelakakin keluarga sendiri.
Aduh, pahala.
Insya Allah, Mak.
Perasaan Robi ke Rumana.
Kan kalau ayah jelasin kan malu.
Mau bayar utang kok kayak mau kasih sedekah sama keluarga kita.
Nggak usah, nggak usah.
Usah. Udah, kita anggap.
Selesai dia nih masalah.
Kalau ada kaitannya.
Biar masalahnya nggak runyem, Rob.
Udah, abang itu budreknya lagi kambuh.
Udah sekarang lu mandi ya, sana.
Gue mau nunggu tukang jam.
Pegel nih semua nih badannya. Jamu, jamu, jamu.
Nggak apa-apa tuh, Jun. Nggak apa-apa, yuk.
Apa tuh, Jun? Kok lari-larian?
Oh no, mamanya Babe Haji Sulam pengen beli.
Oh, ya Allah, kamu ngejar-ngejar aku sampai jatuh gini.
Ya udah, kita bareng-bareng sana ya.
Tunggu sebentar ya.
Mak, tadi Joni nih jatuh gara-gara ngejar aku.
Sampai jatuh, kesian amat.
Terus gimana?
Biarin ntar emak yang pijitin ya.
Joni ini emang anak kuat, Mak.
Mak mau minum jamu apa toh?
Ya biasa tuh nih buat temen hidup.
Bentar ya, Mak.
Lu kalau mau jamu minta aja sama dia, ntar biar emak yang bayarin.
Beras kencur ya?
Ya, sebentar ya.
Kayaknya gue pernah lihat lu deh.
Tukang buburnya Babe Haji Sulam.
Ih, anaknya si Saipul, sini, sini, sini, sini. Iya.
Udah.
Gede segini.
Lu tuh narsis.
Kok lu jualan makanan begini?
Iya, Mak. Joni ngasong di perempatan.
Kesian, Pan, kalau macet.
Sopir pada iseng, kagak ada yang diminum.
Oh, jadi lu jualan permen minuman segala tuh buat orang yang memang perlu minum gitu ya?
Iya, Mak. Joni pulang dulu ya, Mak.
Yaudah, nih, ntar salam ya buat nyak lu ya.
Bilang salam dari emaknya Sulam.
Ini buat Mak.
Udah ya, taruh gelasnya.
Ya.
Wabarakatuh.
Belum dikasih anak.
Oh gitu ya, Mak.
Kenapa nggak ngambil anak aja?
Seperti tetangga saya.
Udah 10 tahun nikah.
Belum dikasih anak.
Terus dia ngambil anak.
Belum lama kemudian alhamdulillah, Mak.
Ngomong-ngomong.
pek fareng aja lu
Hotel apa di sini?
Kalau nggak nanya.
Males jawabnya. Mau ke mana urusan?
Urusan ayah sendiri.
Sekarang mau gua tanya lo.
Ke Haji Sulam.
Hak hak kita mau apa?
Ini anti sama keluarga Sulam, asal lu tahu aja.
Ampun dah. Masa lu mau jadi karyawan si Sulam?
Aye pengen jadi karyawan tukang bubur.
Emang abang mau ngasih kerjaan?
Pokoknya ayah kerja apa aja, yang penting halal.
Iya, tapi kagak kerja sama si Sulam.
Hancur gengsi abang lu nih, hancur.
Kalau lu sampai kerja masih sulam.
Makan aja tuh gengsi. Kalau ayah nggak punya duit.
Mau makan, mau beli rokok.
Jadi nggak usah protes. Pokoknya ayo mau kerja. Titik.
Euis kedangukeun geura pihatur naon anu disenja. Mang, seneng amat kelihatannya nih.
Bentar lagi, Bu Haji.
Saya pulang. Ini ada sedikit makanan kecil buat Mang Ojo, buat ngopi-ngopi.

Sama-sama.
Yang terusin ya. Assalamualaikum, Haji.
Pak Haji, Bang Sulam ada.
Aduh, kok si Mahmud datang lagi ya?
Dia kan pasti tahu kalau semalam Haji Muhyiddin udah datang.
Ini dia mau apa lagi ya?
Ah, gue larang aja deh Bang Sulam ketemu sama dia.
Ada malah di dalam.